Pak Prabowo kan rencananya mau bikin koalisi besar tuh. Artinya mungkin aja akan merangkul semua partai di luar koalisi yang dari awal bergabung bersama Prabowo Gibran.
Memang ada kebutuhan untuk menambah koalisi, itu dia.
Jadi empat koalisi awal Pak Prabowo, kami Demokrat, Golkar, teman-teman Gerindra, ya bersama PAN itu kan sekarang di 48 sekian persen begitulah.
Memang dalam sistem presidensial multipartai seperti kita ini, banyak keputusan-keputusan eksekutif itu ya yang juga harus lolos di parlemen.
Jadi itu makanya kalau kemudian hari ini Pak Prabowo.
Masih mencari satu atau dua partai ya di luar empat partai parlemen yang sudah ada di badan beliau ini.
Ya, memang itu bagian dari realitas politik yang dibutuhkan untuk membangun pemerintahan yang kuat 5 tahun ke depan.
Begitu. Bang Jansen bilang satu atau dua partai, tapi kalau Pak Prabowo mau rangkul semua, Demokrat nggak apa-apa.
Kembali ke Pak Prabowo ya, itu dia.
Jadi berapa batas atas yang beliau butuhkan kan beliau yang paling tahu.
Tapi kalau batas minimumnya memang 50 plus.
Meskipun Pak Prabowo kan sebenarnya sudah, meskipun tidak secara clear menyebutkan, tapi sinyal-sinyal untuk merangkul semua dan membuat kabinet yang lebih besar dengan istilah kita akan merangkul semua.
Itu pernyataan Pak Prabowo ketika pasca quick count keluar gitu di Istora Senayan waktu itu Pak Prabowo bilang itu nggak apa-apa Demokrat.
Aku tidak tahu ya apakah beliau akan merangkul semua ya.
Semua partai begitu masuk di pemerintahan, aku tidak tahu, yang bisa menjawab itu kan hanya Pak Prabowo ya.
Atau mungkin teman-teman Gerindra lah yang tiap hari diskusi dengan beliau.
Tapi yang bisa aku sampaikan memang ada kebutuhan.
Bahkan jikapun saya atau siapa pun yang jadi presiden dalam sistem yang sekarang ini, memang biar enak gitu dalam menjalankan pemerintahan, minimal di tangannya itu ada 50 plus 1 ya parlemen itu.
Itu syarat paling minimum itu.